Broding, aduh gimana nih? Sri disuruh sama nyonya ke apotik. Broding mau tunggu di sini.
Atau gimana? Waduh, Neng, jangan tinggalkan Kang Broding di sini bersama Mang Diman. Bisa.
Hancur ini di sini. Mendingan Broding antar Neneng ya ke apotek. Kalau kata nyonya mah cocok. Pisan cocok ya.
Kalau nggak ketahuan bisa nambah tuh makannya. Ih, kata siapa? Sama aja kali. Malah mungkin lebih enak.
Beli sendiri. Iya sih, cocok. Tapi enakan juga gratis. Kok cocok sih? Ya cocok, bilang aja.
Si papa tuh cemburu sama si berondong tua. Ya kan, Pa?
Masih cemburu ya?
Mama masih cinta kan sama mama?
Cinta tahu sama mama. Papa tuh takut kalau mama tuh.
Direbut orang lain.
Cinta, katakan aja cinta.
Nggak usah juga.
Broding, kita ngobrolnya sambil nemenin Sri kerja.
Gak apa-apa tuh, Neng.
Broding seneng lihat perempuan kerja teh.
Emangnya Brody gak malu ya temenan sama pembantu?
Ngapain harus malu temenan sama pembantu?
Punya istri, pacar, pembantu juga.
Asalkan kayak Neng, saya mah.
Gak enak kalau Brody ngeliatin Neng kerja sendirian.
Sama Broding bantuin ya.
Gak usah, Brody, gak apa-apa kok.
Ini kan kerjaan Sri, jadi nggak usah.
Broding juga di rumah juga suka ngegosok.
Ya, bantuin ya.
Ya udah deh, boleh kalau kayak gitu.
Biar Diman aja yang gosok.
Kamu kan di sini tamu.
Nanti kalau kamu gosok sini, nyonya marah.
Biarin kenapa sih?
Kan Brody mau bantuin.
Sirik aja lah.
Udah bener baik.
Tapi biarin lah.
Kayaknya Sri dipanggil nyonya deh.
Broding tunggu sebentar.
Mang Diman, tolong temenin Broding ya.
Tapi kenapa teriaknya panggil Sri?
Kamu dengernya saya manggilnya Sri, pakai nanya lagi.
Oh, jadi nggak boleh bilang nyonya panggil saya.
Itu baru namanya cocok.
Kamu ke apotek ya.
Saya kayaknya pusing, mual, sakit perut.
Kayaknya saya kebanyakan makan peyem.
Nyonya sih lagian gak mikir-mikir makan, makanya bagi-bagi nyonya.
Eh, aduh cepetan deh kamu pergi.
Bentar ya, Nyonya.
Gimana sih, emang kamu punya duit?
Kalau punya pakai duit kamu dulu deh.
Lagian main pergi aja.
Tapi beli obat apa?
Tanya aja deh sama apoteknya.
Yang buat mual-mual.
Berarti tanya aja sama orang apoteknya obat kebanyakan makan peyem itu apa gitu.
Sri kelamaan, Sri.
Keburu pingsan nih Sri.
Amat sih.
Tumben akur sareng Mang Diman.
Cep Oding.
Ulah dimasukkan ke hatenya si Mang Diman mah.
Dah sudah bawaan orok eta.
Raina pikasebeleun sareng ih judes.
Tapi santai, nggak apa-apa. Broding, aduh gimana nih? Sri disuruh sama
Broding di sini bersama Mang Diman bisa hancur ini di sini. Mendingan.
Ya bener baik.
Iya bener, kalau pakai motor makan Sri cepet.
Eh, rek ka mana maneh Diman?
Ke, terus kan eta gosokanna ngeunah wae maneh kebiasaannya.
Lanjutin sama Ira. Ikan di taman makannya pete.
Diman lagi bete.
Oh, dasar bolonyon sia.
Pakai bete-betean. Eh, pikasebeleun.
Aduh, kenapa sih ya jadi puyeng?
Makanya kalau makan sesuatu itu jangan serakah.
Begini deh jadinya.
Pa, ini tuh bukan gara-gara peyem tau.
Loh, kalau bukan karena peyem, karena apa lagi?
Boy mau punya adik.
Boy mau punya adik.
Aku di sini aja sih, kan aku udah tahu rumah kamu di mana.
Kayaknya mendingan hari ini jangan dulu deh.
Soalnya kan papi aku lagi streng banget.
Aku takutnya kalau kamu nganterin aku ke rumah yang ada.
Papi bisa makin marah sama aku.
Aku seneng, Boy.
Akhirnya masalah sama Raya selesai juga ya.
Semoga aja udah gak ada masalah lagi deh.
Tapi sekarang.
Berarti aku harus hadapin masalah lain lagi.
Masalah papi aku sama istri mudanya.
Aku yakin banget nih pas aku nyampe rumah.
Pasti papi bakal marah banget sama aku.
Papi tuh kayaknya udah dihasut yang enggak-enggak.
Sama istri muda papi aku.
Waktu tadi kan udah sempet baikan kan?
Sekarang jadi uring-uringan lagi deh.
Alasannya apa sih kenapa mama tiri kamu itu gak suka sama hubungan kita?
Aku juga gak ngerti sih ya, Boy ya.
Aku juga gak tahu ya alasan pastinya itu apa.
Cuma kalau feeling aku sih.
Kayaknya dia tuh iri deh sama aku.
Dia tuh benci sama aku.
Dan dia tuh kayaknya gak bisa bahagia kalau ngeliat aku seneng, happy happy, jalan.
Orang kayak dia.
Dia pernah bilang sama aku.
Ya ampun.
aku juga gak tau
Jahat banget ya mama tiri kamu ya.
Malahan dia pernah bilang.
Sambil bawa semua hartanya papi.
Rev, ya udah kalau gitu aku harus bantuin kamu deh buat hadapin mama tiri kamu.
Kayaknya mendingan kamu jangan ikut campur deh untuk.
Karena takutnya kalau kamu ikut campur, papi itu malah bisa benci sama kamu.
Malah yang ada aku bisa dilarang ketemu sama kamu.
Terus mungkin kita udah gak bisa ketemuan lagi seterusnya.